Ya, selamat siang Alvito dan juga Putri. Betul sekali, saya bersama dengan seseorang yang sangat istimewa.
Yang mendapatkan salah satu sorotan paling penting dalam Hari Raya Kemerdekaan Indonesia ke-72 hari ini.
Terutama dalam upacara pengibaran bendera.
Yakni sang pembawa baki untuk sang saka merah putih Indonesia dalam upacara pengibaran.
Fariza Putri Salsabila dari Jawa Timur.
Selamat siang, Fariza.
Biasanya kalau misalnya di karantina kita panggilnya genduk sih.
Karena dia asal Jawa Timur dari Blitar dan Fariza ini merupakan hitungannya sebenarnya kamu baru ya kan.
Belum pernah berkiprah dalam dunia paskibraka sebelumnya.
Saat ini perasaannya gimana? Abis mengantarkan Sang Saka Merah Putih ke tiang pengibaran.
Bangga banget, Kak, kan ini pertama kali terus cuma satu kali dalam seumur hidup gitu, rasanya bangga banget, Kak.
Kalau misalnya boleh cerita nih, sebenarnya awal kamu mengikuti audisi.
Sampai jadi paskibraka ke tingkat nasional gimana sih kalau boleh ceritain?
Yang pertama saya ikut seleksi sekolah.
Seleksi sekolah itu nanti saya masuk ke ikut seleksi kota.
Seleksi kota, saya alhamdulillah masuk 10 kandidat buat ke provinsi.
Lah, habis itu saya masuk ke provinsi.
Setelah di provinsi itu, alhamdulillah saya jadi waktu itu jadi inti.
Lalu terus saya masuk ke kandidat nasional.
Jadi satu rayon kalau nggak salah saya lupa 3 orang.
Sana ada 5 rayon.
Kurang lebih 15 anak buat 30 anak untuk ikut seleksi nasional.
Nah, alhamdulillah saya masuk sampai sini, Kak.
Fariza nih, sebenarnya kita pengen ceritain saat tadi Fariza ini membawa Sang Saka Merah Putih membawa baki.
Teman-teman SMA Fariza ternyata di sana menonton kamu lagi bawa baki.
Ada, aduh, aku jadi pengen nangis juga nih sama Fariza.
Soalnya memang benar saat ini suasana haru sedang.
Terasa sangat sangat terasa.
Di Wisma Negara tempat anak-anak anggota pasukan pengibar bendera pusaka ini ada.
Fariza, ada pesan nggak buat teman-teman yang saat ini lagi nonton Fariza di TV?
SMA 1, Maksum, Simas, Made.
Makasih banyak sudah dukung saya sampai saya ini.
Sudah semangatin saya sampai saya di sini.
Terima kasih banyak.
lalu misalnya teman teman nih
dari semua orang orang yang disini

Dari semua orang-orang yang berada di hidup Fariza sampai bisa menjadi pembawa baki sekarang.
Kira-kira menurut Fariza, siapa sih yang paling berjasa?
Pertama orang tua.
Lalu yang kedua itu Pak Khalil.
Pak Khalil tuh yang apa?
Menggerakkan Paski di Blitar.
Kalau misalnya teman-teman gimana di SMA?
Saat tahu Fariza nih maju ke nasional, terus kemudian kan kalau
Kalau sekarang Farisa tidak tahu nih gimana kesan mereka.
Atau reaksi mereka melihat Fariza menjadi pembawa baki.
Tapi saat Fariza sendiri maju menjadi paskibraka di nasional.
Semangat, titip titip alma mater.
Kami semua bangga sama kamu.
Waktu itu saya ditentukan Kak.
Kita balik lagi ya dalam perjalanan Fariza menuju sampai dengan ke Istana Merdeka ini.
Fariza, selama latihan ini sempat menyangka nggak sih?
Atau beberapa kali sempat dicoba jadi pembawa baki.
Terus kemudian ada kepercayaan diri.
Ini kira-kira kayaknya aku nih yang bakal kepilih jadi pembawa baki gitu nggak?
Kalau sering dibuat latihan, sering.
Tapi kalau misalnya saya nih kira-kira itu saya nggak pernah.
Jadi nggak kaget aja kalau langsung ditunjuk gitu kan.
Saat itu pernah nggak Fariza menjagokan siapa gitu untuk jadi pembawa baki?
Kan beda tim ya.
Kalau misalnya di dalam satu tim sendiri yang jadi saingan kira-kira menurut Fariza?
Stefani Salamen dari Maluku Utara ya.
Kalau misalnya selama latihan nih kira-kira Fariza,
Dari awal karantina di Cibubur.
Sampai dengan saat ini.
Dukanya apa, boleh ceritain?
Sama saudara itu, sama apa, angkatan itu sudah kayak saudara sendiri gitu, Kak.
Sudah kayak saudara sendiri, jadi akrab.
Kalau dukanya insya Allah nggak ada.
Semua senang semua.
Kangen orang tua?
Kangen, Kak, kangen.
Tapi belum sempat ketemu.
Boleh kalau misalnya diceritain sama kita, kira-kira bisa kalau ketemu bapak sama ibu sekarang mau ngomong apa?
Terima kasih banyak sudah jadiin.
Kamu sangat hebat.
Kita semua bangga.
Terima kasih banyak ya.
Maaf ya, Mbak Vito dan Putri, saya sangat-sangat terkena.
Suasana haru di sini merasakan bangganya anak-anak ini dari karantina hari pertama sampai dengan saat ini.
Sukses membawa Sang Saka Merah Putih berkibar di tiang bendera Istana Merdeka. Terutama untuk Fariza, kita tahu bahwa salah
Muda di Indonesia, terutama mereka yang ingin mengikuti jejak Fariza? Tetap semangat. Tetap.
Semangat, kalau kamu suka ini, lakuin ini, kalau nggak suka jangan dilakuin. Terima kasih banyak.
Fariza sekali lagi. Sukses ya semuanya ya. Gak apa-apa, gak apa-apa. Ya, demikian Vito dan juga Putri.
Di sini memang suasananya sedikit ramai karena semua orang ingin sekali menunjukkan rasa bangga dan
Juga rasa senang terhadap performa dari terutama untuk tim putih yang mengibarkan sang saka merah.
Putih di Istana Merdeka. Dan nanti sore sekitar pukul 17 waktu Indonesia Barat rencananya tim merah akan
Melanjutkan tugas mereka untuk menurunkan atau melakukan upacara penurunan Sang Saka Merah Putih.
Di Istana Merdeka, dan rencananya yang menjadi atau salah satu yang menjadi tim.
atau anggota dari tim paski berangkat dua ribu tujuh belas ini ada rutschelin dari maluku eh dari sumatera utara

Sumatera Utara maksud saya. Kemudian ada Verina dari Kalimantan Timur.
Kemudian ada beberapa lainnya yang saya tidak begitu ingat karena sangat panjang atau sangat.
Banyak sekali, ada sekitar 34 anak yang merupakan perwakilan dari provinsi.
Di Indonesia yang merupakan anak-anak yang sangat bertalenta dan membanggakan bisa mengibarkan sang saka.
Merah Putih di Istana Merdeka pada Hari Raya Kemerdekaan Republik Indonesia ke-72. Kita kembalikan dulu ke Alvito dan juga Putri.